Bajai. Eh, lu nyuruh gua banting dorong, enak aja lo. Tuh, gara-gara belanja lu kebanyakan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi gara-gara belanja lu tuh bajai mogok. Buruan, minggir, minggir, gua mau lewat. Hei. Udah, jadi situ nggak mau bantuin dorong bajainya nih. Pegangan saya. Ayo dorong. Dorong bajainya. Biar Oke, Neng. Sayang, pokoknya kamu jangan lupa ya beliin aku baju yang kayak aku tunjuk tadi. Pokoknya kamu tenang aja.

Sri, aku kan ke sini mau jemput kamu. Duh, kan aku udah berapa kali harus bilang sih, jangan dijemput akunya.
Sih? Kan kalau mau jemput itu harusnya di depan rumah mewah, bukan depan warteg. Ya, tadi aku tuh ke rumah kamu, cuman kamu nggak ada. Dari pasar kamu langsung ke warung kan, nggak ke rumah? Iya.
Tadi ke pasarnya kesiangan. Yaudah ya, Rik, aku udah terlambat nih, udah telat 10 menit. Aku masuk dulu ya. Apa pun ndak mau. Disamber gledek pun ndak bakal saya jual warteg saya ini. Ya wes ya. Sebel. Orang ini kok ya maksa aja. Pengen saya ngejual warung ini. Ada apa toh, Bu? Warung siapa mau dibeli? Warung kita. Hah? Warung kita? Orangnya tuh
Maksa mau beli warung kita karena katanya tanah dan kanan kiri warung kita ini udah laku kejual semuanya, tinggal warung kita doang yang belum. Siapa yang mau beli, Bu? Ya empo, jarene.
Usaha mau dibikin pasar swalayan di sini. Oh, dasar orang kaya. Emangnya dia doang apa yang butuh makan? Ibu jangan tergoda ya, Bu. Tidak bakalan Ibu tergoda. Berapapun harga yang ditawarkan, Ibu tidak bakal tergoda. Aduh, San, anak saya itu mana mau sama anak penjual warteg. Gengsinya itu tinggi.
San. Pak, cuma dengan cara ini untuk menyelesaikan masalah kita, Pak. San, saya nggak yakin anak.
Saya mau. Apalagi sekarang dia udah punya pacar. Tapi Pak, kalau Mas Daniel melihat anaknya Bu Atun, dia pasti

Baru ada. Dia itu anaknya penjual warteg yang dapat beasiswa. Pasti anaknya pinter.
Daniel. Ya terus hubungannya sama aku itu apa?
Nil, kamu harus bantu Papa.
Bantu? Bantu Papa gimana?
Nil, Papa minta kamu coba deketin Sri.
Ya, mungkin jadi temennya, syukur-syukur kamu jadi pacarnya.
Ini papa emang egois banget ya jadi orang ya.
Yang penting, nak, Sri itu bisa membujuk ibunya untuk menjual tanah yang ada wartegnya.
Iya, aku tahu, Pak. Tapi masa aku harus ngorbanin perasaan Caca sih?
Caca, pacar kamu itu?
Iya, pacar aku. Aku dapetin dia susah banget loh, Pa. Terus tiba-tiba aku diputusin cuman gara-gara masalah kayak gini doang.
Ya udah, kamu putusin aja. Apa masalahnya sih?
Nil, Caca itu anak yang materialistis, gak intelek, suka perintah-perintah. Itu Papa nggak suka, Nil.
Papa jangan sok tahu dong.
Nil, Papa itu tahu siapa-siapa aja teman kamu, nak.

Engkau yang manis, engkau yang manja.
Selalu tersiar.
Tuh, si Sri ngapain sih? Aneh.
Lihat mundar mandir, mundar mandir. Udah kayak Satpol PP aja. Bawa pentungan lagi.
Tuh loh, dia tuh mau jagain pengusaha yang mau datang ke sini, yang mau beli warteg ini loh.
Pokoknya kalau sampai tuh pengusaha datang masih berani beli di warung.
Aku tak tahu mana yang akan.

Tak tahu mana yang akan kau berikan padaku.
Gimana, Nak? Udah kamu pikirin? Pah, baru tadi malam diomongin. Mesti hari ini.
Jawabannya. Aku aja belum kenal, Pak, siapa dia. Ini sekedar info buat kamu. Pasar swalayan yang akan
Bangun di tanah itu. Buat kamu. Katanya mau belajar bisnis. Serius? Iya. Yes. Yaudah Pak, aku berangkat dulu ya. Iya, Nak. Dah. Oh iya, lu katanya nyariin orang yang namanya
Sri ya? Iya kan? Nih, kebetulan gue lagi jalan sama dia. Apa, Rik? Ada yang nanyain aku? Iya, ini Daniel.
Dia nanya yang namanya Sri, anak fakultas kedokteran semester 2. Ya, siapa lagi kalau bukan kamu?
Iya kan? Iya. Yang ada juga aku yang nanyain ke dia. Mana ayamku? Yang waktu itu aku titipin di mobil kamu.
Mana? Ayam lu yang mana? Udah kabur kali. Lu pikir gue pelihara? Oh, jadi kalian berdua udah saling kenal.
Toh. Ya elah, Nil, gimana sih lu, Nil? Nyuruh orang kenalin orang yang udah lo kenal. Payah lu. Rick, aku
Juga ogah kenalan sama cowok sombong kayak dia. Dia cantik, dia manisku.

Duh, mau makan ya? Kebetulan makanannya juga belum siap semuanya. Kalau gitu ngopi aja ya, Dek.
Boleh, boleh. Sri, Sri.
Kopinya ya. Kok kamu? Ngapain kamu di sini?
Tuh, ayam lu tuh.
Ayam lo, kan lo bilang terus mana ayam gue, mana ayam gue, mana ayam gue. Ya ini sekarang gue ganti.
Mati. Eh, ini tuh bukan ayam potongnya, ayam piaraan. Gimana sih kamu? Eh, mana gua tahu ayam potong kayak gimana.
Ayam peliharaan kayak gimana. Tapi yang jelas nih, ayam lu gue ganti dan sekarang kita damai. Damai apa sih? Ya damai.

Kali aku mencoba berteman dengan lelaki yang
Ku harus kecewa karena akhirnya berbeda.
Habis darurat sih keadaannya.
Justru gue yang minta maaf karena nggak bantuin lo.
Bantuin lu nyetir bajai.
Gue salut banget loh, cewek bisa nyetir bajai.
Kapan-kapan setirin gue ya.
Jadi gara-gara kamu pernah dipatok sama ayam, terus takut sama ayam?
Bukan cuma takut sama ayam, tapi makan dagingnya aja sampai sekarang nggak berani.
Ya ampun, emang ada apa sama daging ayamnya?
Ya gue masih ngebayangin aja waktu tuh ayam matok kaki gue.
Ya tapi kan kalau ayamnya udah mati nggak bakalan patok lagi.
Itu dia, Sri, lu bantuin gue dong.
Ya udah, kalau gitu kita pesan ayam goreng sekarang.
Nggak tahu.
Yang ini sayur pare sama semur jengkol.
Kebiasaan makannya steak sih.
Ini semur jengkol ini makanan paling laris di sini.
Sehari tuh kalau ibuku masak bisa 5 kilo.
Teman kamu yang sering ke sini tuh?
Wah, ini kalau ngomong sembarangan.
Emang kenapa, Bu?
Ya, ketoke anak baik-baik.
Jarang loh orang kaya mau bantu-bantu di sini.
Udah gitu, kemarin jemput kamu tuh di pasar.
Yang buat kita hal biasa, buat mereka kayaknya unik banget.
Ih, Bu, sembarangan.
Dia itu teman kampus, Bu.
Jangan dianggap serius loh.
Ya awalnya temen.
Lama-lama.
Jadi di Jakarta, lo cuma berdua doang sama ibu lo?
Iya, ada sih adik, cuman sekolah di luar kota.
Kok luar kota?
Dulu waktu bapak meninggal, rencananya kan kita mau balik ke kampung.
Mau nyawah gitu.
Cuman nggak jadi, soalnya ternyata aku dapat beasiswa.
Akhirnya netep deh di Jakarta.
Ibu nerusin usaha wartegnya Bapak.
Itu memang dasarnya lo dari kecil udah pinter.
Pantesan masuk kedokteran.
Enggak juga, kebetulan kok.
Loh, bukannya lo mau jadi dokter?
Lah, itu juga kebetulan.
Waktu itu tes masuk kedokteran kan, terus terima, lulus.
Udah gitu tes juga buat beasiswa, masuk juga.
Jadi kuliahnya ndak bayar deh.
Itu mah hidup lo judulnya semua serba kebetulan.
Kayak tes mau masuk kerja aja.
Nggak boleh ya?
Sorry tadi pagi telepon ya?
Kamu ke mana aja sih?
Kayaknya sekarang susah banget ditemuin.
Aku ke rumah, kamu belum pulang.
Aku ke warung kamu juga nggak ada.
Oh, mungkin pas kemarin lagi pergi sama Daniel.
Oh, jadi sekarang kamu mainnya sama Daniel?
Kamu lebih mentingin dia dari aku.
Eh, bukan gitu, Rick.
Maksudnya kan kemarin pas lagi Daniel lagi main ke warung.
Habis itu ya dia langsung ikut aku.
Kok aku nggak diajak?
Tumben, kok Erik ajaib hari ini?
Terus sekarang di mana?
Iya, aku ke sana sekarang ya.
Loh, Sri, kenapa?
Ibuku pingsan, sekarang lagi dibawa ke klinik.
Ya udah, kita ke sana sekarang.
Kok tahu aku di rumah?
Tadi gue telepon, tapi nggak diangkat.
Gue ke warung katanya ibu sakit, makanya gue ke sini.
Iya, tadi ibuku pingsan.
Sekarang udah mendingan sih, mau ketemu di dalam.
mahai ini mieszalan udah di al prayer
Bilang ke dia, kenapa lu nggak bilang sama
Tadi aku habis jalan sama dia, terus ada telepon dari warung, katanya.
Cowok-cowok kok mendadak jadi pada kayak malaikat sih?
Ada apa toh?
Aduh Sri, maafin gue ya Sri.
Jadi pecah kan piringnya.
Tak lebih cuma bercanda.
Duh, kamu udah lama ya di sini ya?
Begadang ya semalam?
Adikku tuh datang.
Jadi tadi aku harus jemput dia.
Terus ke pasar.
Belum tidur deh.
Kamu mesti istirahat.
Doping aja nggak cukup.
Istirahat ya.
Pasti banyak yang datang ke warung.
Mau bayar utang.
Ya kalau kayak gitu besok.
Nggak usah kuliah.
Besok tuh ada mata kuliah biologi.
Itu penting banget.
Tapi untungnya siang sih.
Jadi aku pagi-pagi bisa di warung dulu.
Kalau semuanya lu pegang.
Ya, resiko lah, Nil.
Gak mungkin kan semuanya berhenti gitu aja.
Kamu dulu pernah bilang kan,
Kalau aku sebaiknya jual warung.
Terus ibuku istirahat di kampung gitu kan.
Bapak tuh pernah pesen.
Warungku itu jangan dijual.
Ya.
warung itu tuh selain menghidupi keluarga aku
Warung itu tuh selain menghidupi keluarga.
juga membantu masyarakat sekitar
Juga membantu masyarakat sekitar.
Asal kamu tahu.
kalau kamu tau yah
Gak semua loh yang makan di warung aku itu bayarnya tunai.
Banyak juga yang ngutang.
Beberapa waktu yang lalu ada yang datang ke warungku.
Katanya mau beli warungku dengan harga yang tinggi.
Dia pikir aku sama ibu bakal tergiur gitu.
Kayaknya gue nggak bisa turutin permintaan Papa.
Dan gue nggak bisa maksa Sri buat ngejual warungnya.
Gue udah main hati.
Gue gak bisa bohongin perasaan gue sendiri.
Kalau gue suka sama Sri.
Nggak usah beli wartegnya Sri.
Lebih baik Papa mundur aja.
Karena bagi mereka,
Warteg itu udah jadi bagian hidupnya.
Papa nyuruh kamu itu deketin mereka.
Untuk maksa mereka menjual wartegnya.
Bukan malah dengerin keluhan mereka.
Setelah aku kenal mereka,
Aku nggak tega, Pa.
Suruh mereka jual wartegnya.
Belum apa-apa udah pakai perasaan.
Gimana jadi seorang pebisnis?
Tapi pebisnis itu juga punya perasaan, Pak.
Sekarang gini aja deh.
Seandainya Papa jadi mereka gimana?
Pasti nggak mau kan?
Otak kamu tuh udah dicuci sama mereka.
Mereka nggak tahu siapa aku.
Kalau mereka tahu aku ini anak

Dari awal aku udah diusir.
Pokoknya Papa nggak mau tahu.
Kamu harus bisa bujuk mereka untuk menjual wartegnya.
Gimana pun caranya harus bisa.
Iya, Mbak Sri.
Ini semuanya ngutang.
Kok banyak banget sih?
Ya ibu kan memang gitu toh, Mbak.
Soalnya suka kasihan sama orang-orang.
Ibu kan memang begitu, Mbak.
Aduh, padahal aku udah bilang sama ibu berulang kali.
Jangan diambil hati tuh orang-orang.
Ini kan semuanya bahan-bahan makanannya.
Juga ada yang ngutang belinya.
Iya, saya mengerti, Mbak.
ya terus sekarang kita bayar pake apa itu orang orang yang kita beli
Sabar ya Mbak Sri ya.
Ibu aja bisa melakukan, pasti Mbak Sri bisa.
Gue buru-buru mau ketemu sama Sri.
Sebenarnya lo ada apa sih sama Sri?
Kayaknya lu deket banget deh. Wah.
Sri itu sahabat gue, Nil.
Gue gak mau lo macem-macemin dia.
Lu kan udah punya Caca.
Ngapain juga lu jalan sama Sri?
Lagian kalian juga beda jurusan.
Eh, Rik, kok lu ngurusin urusan gue sih?
Lu nggak pantas ngurusin masalah gue.
Gue minta lu jauhin Sri.
Pentingnya buat lu apa? Hah?
Memangnya lu siapanya Sri?
Cewek yang lagi gue deketin.
Masih PDKT kan?
Belum jadian kan?
Rick, denger ya.
Karena prinsip gua,
Sebelum ada janur kuning melengkung di rumahnya.
Bagi gua, cewek itu masih bisa jadi milik orang lain.
Juga banyak yang belum bayar utang.
Itu urusan lu.
Cari aja sama toko yang lain.
Pokoknya lo besok harus bawa uang untuk lunasin utang lo.
1,5 juta.
Kamu tuh maksudnya apa?
Mau bayarin utang aku?
Lo harus jualan.
Kamu emang temen aku.
Tapi kamu nggak boleh sembarangan masuk ke dalam urusanku.
Kalau lu nggak bayar utang,
Pedagang itu nggak bakal ngasih lu beras.
Ya itu urusanku, bukan urusanmu kok.
Akan jadi urusan gua, Sri.
Karena gue udah terlanjur masuk ke dalam kehidupan lo.
Gue nggak tahu gimana caranya.
Tapi gue ngerasa.
Gue udah jadi bagian dalam hidup lo.
Gue suka sama lo, Sri.
Gue kepingin lo ada dalam diri gue.
Dan gue juga kepingin ngerasain apa yang lo rasain.
Kamu lagi ngebeli aku ya?
Emangnya lo bisa dibeli?
Lo nggak bisa dibeli.
Makanya gue suka sama lo.
Gue suka dengan sikap lo.
Tanggung jawab lo.
Pokoknya semua yang ada dalam diri lo.
Tapi aku nggak suka kamu bantu.
Gue itu nggak ngebantu lo, Sri.
Sama sekali enggak.
Gua cuma meringankan sedikit beban yang lo punya.
Dan itu artinya.
Lo punya utang sama gue.
Lo mau bayar besok.
Minggu depan, tahun depan.
2 tahun lagi, 3 tahun lagi, terserah.
Lo punya utang.
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
gua mau bayar besok
maaf banget ya telat
sorry tadi jalanan macet banget
saya juga gak akan lama
masih banyak urusan
saya mau tanya
sejauh mana kamu mencintai daniel
Nggak apa-apa. Saya juga.
Nggak akan lama, masih banyak urusan.
Sa, saya mau tanya, sejauh mana kamu mencintai Daniel? Saya sangat mencintai Daniel, Om. Bahkan saking saya cintanya sama Daniel, saya selalu mendukung Daniel dalam melakukan apa pun.
Karena kamu sudah tahu rencananya Daniel.
Yang lagi melakukan pendekatan sama Sri.
Pastinya kamu nggak masalah kan?
Kalau nantinya Daniel harus pacaran dengan Sri?
Nggak mudah untuk deketin Sri dan ibunya.
Butuh pendekatan yang khusus.
Kalau saya lihat, Daniel sudah berusaha.
Tapi masih ada kendala.
Hubungan pertemanan saja tidak cukup.
Harus ada hubungan yang lebih dekat lagi.
Kalau mereka berdua pacaran,
Sri dan ibunya kemungkinan.
Bisa melepaskan tanah dan warungnya?
Ya, saya kira begitu.
Ya, nggak apa-apa, Om.
Asalkan semuanya hanya skenario ya.
Lagian saya juga tahu kok, Om.
Makanya dia cintanya sama saya.
Yang penting, Om.
Mereka berdua nggak menikah kan?
Soalnya kalau tanah dan warung itu dilepaskan,
Dan Mil pasti bakalan balik lagi ke
Buat aku kayak mimpi indah loh.
Bisa jadi pacar kamu.
Kalau buat kamu mimpi buruk kali ya.
Ya habis kalau misalnya ketahuan bapakmu kan.
Pasti aku dimarahin.
Kayak di film-film gitu loh.
Ya ampun, Sri.
Nggak usah menghayal kali.
Aku ngerasa kayak Upik Abu.
Lagi disunting sama Pangeran Tampan.
Ngomongnya tuh serius sedikit dong.
Ya pokoknya sekarang kan kita udah pacaran.
Tapi kita harus bisa melihat realita ya.
Kan jarang terjadi anak.
Tukang warteg kawin sama anak konglomerat.
Kamu pikir aku bercanda suka sama kamu?
Aku tuh beneran, Sri.
Aku emang lebih suka ngeliat realita, tapi aku percaya kok sama kamu. Lebih baik Papa cari lahan lain aja.
Kayaknya Sri sama ibunya nggak mungkin jual.
Harus menjual tanah dan wataknya. Kalau kamu nggak bisa, Papa yang urus. Tapi, Pak. Oh iya.
Kamu pikir Papa setuju? Kamu pacaran sama anak penjual warteg?
Papa nggak setuju, Nil. Kalau kemarin Papa setuju, karena Papa punya
Lihat sama tanah. Kalau sekarang, Papa nggak akan setuju.
Lo pasti mau bilang kalau Dhani lagi deket sama Sri, kan?
Kok lu biasa aja sih, Cak?
Nggak ada kaget-kagetnya.
Ya, karena memang Daniel suka sama Sri karena ada kepentingan.
Lo tenang aja, nggak usah kayak gitu.
Mereka bentar lagi juga putus kok.
Tenang aja, lo pasti bisa dapetin Sri.
Cak, gue tambah gak ngerti ya. Maksud lo apa sih?
Sebenarnya Daniel itu lagi ngebujuk Sri sama ibunya dia.
Untuk ngejual tanah sama warungnya.
Kan bokapnya Daniel pengen bikin pasar swalayan di tanah itu.
Jadi Daniel punya tujuan seperti itu?
Iya, makanya gue fine-fine aja kalau Daniel suka sama Sri.

Ya.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Erik, mau makan?
terima kasih pak
Aku cuma
ya bu bentar

Kamu tuh ngomong apa sih, Rik?
Emang kamu nggak sadar ya?
Kalau di sini ada mata-mata.
Lu ngerasa? Hah? Takut ketahuan lu?
Sampai kapan lu mau bohongin ibu sama Sri?
Iya, gue cemburu.
Dan gue juga udah muak sama semua kemunafikan.
lu marah aja

Daniel ini anaknya Pak Darsono.
Orang yang mau beli warteg ini.
Dan dia janji sama ayahnya.
Buat membujuk ibu dan Sri.
Ya dengan cara pendekatan seperti berteman.
Bu, bu, bu, bu, bohong, Bu. Enggak, bu.
Sri, Sri bohong, Sri.
Daniel udah punya pacar.
Dan dia juga udah tahu semua permainan ini. Apa?
Ya makanya dia diam aja.
Jadi Nada yang deketin Sri, ada maunya ya?
sri dengerin aku dulu sri
Sri, Sri, Sri, tolong dengerin aku dulu.
Tolong dengerin penjelasan aku dulu.
Mau jelasin apa lagi, ha?
Udah jelaskan semuanya kan?
Aku emang dari awal udah duga kalau kamu tuh cinta sama aku ada kepentingannya.
Sri, dengerin ya.
Dulu aku memang seperti itu, tapi sekarang udah berubah.
Aku beneran cinta sama kamu.
aku gak percaya sama kamu
Aku memang orangnya seperti itu, Sri.
Tapi aku udah ngomong sama papa semuanya.
Dan cinta aku sama kamu nggak ada hubungannya sama bisnis papaku.
Sri, aku nggak bohong sama kamu, Sri.
Tolong percaya sama aku.
Dan asal kamu tahu ya,
Aku nggak nerima pemberian apa pun dari papaku sendiri.
beneran kamu cinta sama daniel
Iya, Om. Sri juga udah mutusin Daniel. Anak yang bodoh. Terus Om, gimana dong hubungan
sampai tanah di warung itu kejuaraan
Kan saya cinta banget sama Daniel. Saya nggak mau kehilangan Daniel, Om.
Dorong bajai. Jadi situ nggak mau bantuin dorong bajainya nih. Pegang ayam saya.
Kamu tahu, Daniel.
Almarhum. Almarhum.
Sri, Sri, Sri, tolong dengerin aku dulu.
Jadi Pak Darsono ini temannya Mas Bejo.
Iya, Bu. Dulu waktu masih muda,
Saya masih tinggal di Tegal.
Dan Mas Bejo itu banyak membantu saya.
Bahkan dia menyelamatkan rumah saya dari perampokan.
Tolong dengerin aku dulu.
Udah jelas, semua udah jelas.
Anak ibu yang pertama?
Pak, masih kepengen banget mereka jual warung dan tanah ini.
Nak Daniel, ini bapakmu?
jadi ini anaknya
Jadi Bapak ke sini mau membujuk ibu saya supaya dia jual tanah dan warung ini?
Enggak, Pak. Sampai kapan pun kita nggak akan jual.
Betul, Pak Darsono yang akan beli tanah dan warung ini.
Ibu udah kenal.
Pak Darsono ini teman bapakmu dari zaman di kampung dulu.
Waktu masih kecil.
Barusan beliau cerita masa kecilnya bersama bapakmu almarhum.
Jadi Papa nggak jadi beli tanah dan warung ini kan?
Dia nggak bermaksud apa-apa.
Semua ini salah saya.
Jangan pernah tampar anak sahabat saya.
Kamu itu macarin anak saya.
Karena hartanya kan.
Tapi Om, kalau bukan karena cewek kampung ini,
Dan dia nggak mungkin selingkuhin aku.
Dan semua bisnis Om akan menjadi milik Daniel.
Om, aku selalu dukung semua keinginannya Daniel.
Atau demi hartanya?
Pokoknya mulai sekarang.
Saya tidak akan merestui hubungan kamu sama Daniel.
Atau semua fasilitas Danu saya cabut.
terima kasih nanda daniel
ibu masuk dulu
Aku masih di sini, kenapa kamu masuk?
Ya udah pulang aja.
Enak aja.
Masalah kita belum selesai.
Tapi gini sih ya, setelah masalah ini.
Kamu kan jadi tahu kan, yang sebenarnya tuh kayak gimana.
Dan itu artinya kita masih pacaran kan?
Sri, orang tua kita dulunya tuh sahabatan.
Dan papa aku nggak jadi beli warung kamu sama tanah-tanahnya.
Tuh, artinya.
Harta kita dijajah orang.
Iya, Kak, urusan kita jadi curang.
Yaudah, kamu tunggu di sini sama ibu biar Mbak aja sama Mas Daniel yang ke sana ya.
Kecewaannya karena tindakan kalian. Maksud lo?
Warteg. Enggak. Emangnya siapa? Caca. Dia ngajakin gua buat ikut.